Udah nyelakain Putri ke jurang.
Clara, itu benar.
Kenapa kalian jadi ngeliatin aku kayak gitu sih?
Putri itu pasti dendam sama keluarga kita.
Dan sekarang arwahnya Putri itu.
Kenapa tinggalin
Mulai detik ini, kamu harus buang jauh-jauh dan kubur nama Putri.
Lo denger sendiri kan? Dia Mona. Gue yakin dia Putri. Dia Putri. Putri, awas, Putri!
Andis pasti mengira kalau bayinya sudah meninggal. Dia nggak boleh tahu kalau Clara sebenarnya anak kandung.
Duh, aku takut banget nih sama Raja. Karena Raja tuh udah yakin kalau aku ini putri. Gimana ya?
Saya Mona Halim, anak dari Andis Halim. Saya nggak suka kalau misalkan kalian berdua nyebut saya ini putri.
Gak percaya. Kamu Putri, bukan Mona. Maafin aku, Dewa. Aku udah terpaksa bohongin kamu.
Sebenarnya hatiku juga sakit udah bohong sama kamu, Dewa.
Diego, Tante minta kamu harus hati-hati sama Clara ya. Tante yakin dia pasti akan melakukan segala cara.
Untuk membuka kedok kamu dan Mama. Udah, Tante tenang aja ya. Clara tuh nggak ada segininya buat
Diego, Tante. Diego, kamu itu nggak boleh meremehkan musuh kamu. Kamu harus tetap berhati-hati. Ingat ya.
Di dalam tubuh Clara mengalir darah Roy dan Citra. Pasti Clara sama liciknya kayak ular. Sama seperti
Kedua orang tuanya.
Tante sebenarnya ada hubungan apa sih sama orang tua Clara?
Pokoknya sampai segitu kenal gitu sama mereka.
Tante bukannya kenal.
Tapi kalau ada orang tua yang sangat membenci anaknya.
Seperti sikap Roy dan Citra.
Mereka itu pasti orang-orang yang.
Munafik, licik, dan gak bisa dipercaya.
Gimana dengan langkah kamu selanjutnya?
Udah kamu atur kan?
Pokoknya besok semua udah harus sesuai rencana.
Naikin berita soal Clara.
Oke, thank you.
Tante udah gak sabar.
Sabar menunggu kejutan besok.
Lepasin aku.
Berhenti kamu, Clara.
Apa belum puas kamu mempermalukan papa dan mama di depan banyak orang tadi? Hah?
Aku harus ketemu sama Putri, Ma.
Kamu jangan halu, itu bukan Putri.
Tante, apa benar Putri punya kembaran?
Enggak. Putri itu nggak punya kembaran.
Tante tahu karena tante yang melahirkan Tuti.
Dan Om juga di sana kok pas lahiran.
Emang bener yang tadi itu bukan Putri, tapi hantunya Putri, Ma, yang dendam sama aku.
Buat apa Putri dendam sama lo?
Gue tau banget Putri.
Dia bukan orang pendendam.
Apa jangan-jangan lo yang udah nyelakain Putri ke jurang? Clara.

Clara, berapa kali ya Mama bilang sama kamu?
Kamu jangan halusinasi berlebihan.
Nggak ada yang namanya hantu.
Kalau cewek tadi itu bukan Putri.
Dan Putri gak punya kembaran.
Mau gak mau, kita harus terima kenyataan ini.
Kalau Putri itu udah bener-bener meninggal.
Tadi itu emang Putri.
Walaupun dia berubah cara bicaranya dan penampilannya.
Gue yakin tuh Putri.
Karena gue kenal baik dengan istri gue.
Gue tahu ini berat bagi lo.
Ini juga berat buat gue.
Yang sekarang kita lakuin itu cuma ikhlas.
Kasian Putri di sana.
Dan satu lagi.
Gue minta sama lo, jangan ganggu kehidupan orang lain.
Sama seperti lu ganggu Putri dulu.
Eh, terserah ya lu mau percaya atau enggak.
Tapi gue yakin tadi tuh memang Putri.
Dan gue akan buktikan kalau dia memang putri.
Aku
Semua ini karena Andis.
Karma apa ini?
Tapi wajahnya mirip sekali dengan Putri.
Pak, Pak, Pak.
Putri yang mana?
Ini rumah Bu Halimah Andis kan?
Dan ada anak perempuan kan?
Pak, di sini nggak ada yang namanya Putri.
ya ada yang namanya mona
Eh, saya nggak peduli ya.
Saya mau ketemu sama Putri.
Pak, kalau mau cari orang besok pagi aja, Pak, datang sini. Kamu sekarang. Minggir, eh.
Hajar dia.
Dia.
ajar dia ajar dia
Nah.
Kamu lihat kan?
Semua orang yang pernah menyakiti kamu.
Sekarang kebakaran jenggot.
Apa yang harus Putri lakuin?
Nggak ada yang perlu lo lakuin.
lo nggak boleh keluar
Raja itu orangnya keras.
Dan dia tuh maksa.
Kalau misalkan dia tuh pengen cari sesuatu.
Udah, lo tenang aja.
Diego tahu apa yang harus dia lakukan.
ada urusan apa pak
Clara.
kelara cari kegiatan aja
Gue itu cuma mau nolongin doang gitu.